Saya Cynthia Rompas masih menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menyebut wacana Prabowo Subianto yang ingin membentuk Presidential Club.
Adalah gagasan yang bagus.
Menurut Gibran, saran dan nasihat dari presiden terdahulu.
Bisa menjadi masukan yang baik untuk pemerintahan ke depan.
Bukan hanya menerima nasihat dari Presiden.
Evaluasi yang berasal dari dalam dan luar koalisi.
Juga dibutuhkan pemerintahan Prabowo Gibran. Saya kira bagus ya untuk apa?
Bisa dari orang yang di dalam koalisi atau luar koalisi, tidak masalah.